Kita ke informasi lain, Partai Gerindra merayakan hari jadi ke-10 di DPP Partai Gerindra.
Jalan R. Harsono, Ragunan, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Ketua Umum sekaligus pendiri partai Prabowo Subianto hadir bersama sejumlah anggota dan tokoh partai.
Serta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Prabowo tiba di lokasi acara pada pukul 9 pagi, disusul oleh sejumlah petinggi dan juga tokoh partai lainnya.
Seperti halnya Wakil Ketua DPR RI, Fadli Zon, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta, M. Taufik,
Serta disusul juga oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Acara yang dimulai pada pukul 10.30 waktu Indonesia bagian Barat ini.
Diawali dengan sambutan dan pidato Prabowo Subianto berkenaan dengan usia satu dekade partai.
Sejumlah bazar bertema ekonomi kerakyatan, tarian daerah, serta perlombaan.
Dipersiapkan bagi anggota partai, simpatisan dan juga warga sekitar.
Yang hadir dalam acara tersebut.
Meski digadang-gadang kuat sebagai salah satu calon presiden Indonesia di 2019.
Ini Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto masih enggan mendeklarasikan diri dalam waktu dekat.
Dan ini menurutnya waktu pendaftaran calon presiden masih jauh.
Dan dirinya masih fokus untuk mengabdikan diri untuk masyarakat.
Saya katakan masih lama.
Pendaftaran Agustus kok sekarang ribut-ribut.
Seorang pejuang politik, seorang pendekar.
Yang utama bagi dia adalah kepentingan bangsa dan rakyatnya.
Kalau partai menugaskan.
Kalau ada dukungan yang benar, bukan dukungan rekayasa.
Kalau polling bisa kita pesan.